Membayar denda tilang kendaraan dan pengurusan barang bukti kasus kriminal.
Kini tidak lagi ribet dan berbelit.
Sebuah aplikasi berbasis online digunakan Kejaksaan Negeri Situbondo, Jawa Timur.
Dengan layanan ini, masyarakat tidak perlu lagi antre untuk mengambil surat kendaraan yang ditilang polisi.
Antrean pengambilan tilang seperti ini mungkin tidak akan pernah terjadi lagi di kantor Kejaksaan Negeri di seluruh Indonesia.
Jika pengambilan tilang dilakukan menggunakan aplikasi ini.
Inovasi aplikasi layanan hukum online ini sedang dikembangkan oleh Kejaksaan Negeri Situbondo.
Untuk melayani masyarakat yang berurusan dengan hukum menjadi lebih mudah dan cepat.
Diberi nama Stempel Situbondo, semua layanan terkait hukum bisa dilakukan secara online di aplikasi ini.
Masyarakat yang terlanjur ke kantor kejaksaan pun juga difasilitasi dengan sejumlah komputer.
Untuk bisa digunakan mengakses layanan gratis ini.
Layanan ini juga berbasis Android karena bisa diakses dengan telepon seluler.
Aplikasi ini sengaja diluncurkan Kejaksaan Negeri Situbondo untuk memberikan keterbukaan informasi dan layanan hukum.
Di dalam aplikasi ini terdapat 7 jenis layanan online yang diberikan.
Mulai layanan ambil tilang, pinjam pakai barang bukti, pengambilan barang bukti,
Informasi penanganan kasus hukum seseorang, hingga jenguk tahanan.
Transparan dalam penanganan hukum. Jadi tiap bulan kami melaporkan setiap perkembangan perkara yang ada di Situbondo dengan media dan dengan lembaga agar tercipta satu feedback dengan aparat penegak hukum yang ada di Situbondo. Yang kedua, kami
menggunakan media yang menambahkan agar tersimpan satu titik

Antara lain jenguk tahanan secara online.
Ambil barang bukti secara online.
Terus pinjam pakai barang bukti secara online.
Sampai dengan ke informasi penanganan perkara yang sudah ditangani oleh Bidang Pidum Kejaksaan Negeri Situbondo.
Jadi masyarakat tidak perlu lagi untuk datang ke Situbondo.
Dan begitu pun juga dengan tilang, kami mencoba dengan yang baru.
Kami bekerja sama dengan PT Pos dan disupport oleh Pemkab.

Sudah tidak menerima lagi pelanggar yang mau mengambil tilang. Jadi tilang itu kami antarkan dengan kerjasama PT Pos.
Aplikasi ini pun diakui warga lebih memudahkan.
Karena mereka tidak perlu antre berjam-jam untuk sekedar mengambil tilang dan mengurus dokumen lainnya.
Bahkan dengan aplikasi ini, barang bukti kasus kriminal yang telah selesai penanganannya.
Bisa langsung diantar ke rumah tanpa biaya.
Yang ada di sini.
Sangat memudahkan karena tidak usah lagi ambil ke kantor.
Jadi tinggal buka aplikasi.
Itu jadi kita sudah tahu, oh biayanya ternyata segini.
Apa aja yang bisa ditemukan di aplikasi ini?
Banyak. Jadi kita bisa mengetahui Biaya tilang.
Tilangnya, kemudian kita juga dimudahkan, terus bisa pakai layanan antar tilang juga.
Dengan kemudahan layanan ini, diharapkan membuat masyarakat menjadi tertib hukum.
Saat ini Kejaksaan Negeri Situbondo telah berhasil mengumpulkan denda tilang untuk kas negara mencapai
Miliar dengan kasus tilang yang telah dibayar oleh pelanggar mencapai 20 ribu lebih pelanggar.
Rencananya aplikasi ini akan diberlakukan penuh mulai Januari 2018 mendatang.
Sehingga transparansi penanganan hukum bisa dinikmati masyarakat tanpa ada pungutan liar maupun suap.